Enam orang santri asal Pondok Pesantren Mambaus Sholihin, Gresik, Kamis siang tewas tenggelam saat mengikuti outbound yang digelar di lahan bekas tambang kapur.
Diduga para korban tenggelam akibat kelelahan berenang.
Mas Bagus, Mas Bagus. Isak tangis keluarga pecah saat jenazah Muhammad Royi Amanullah Rusidi.
Satu di antara enam santri korban tenggelam di bekas galian Gunung Kapur Gresik tiba di rumah duka di Jalan Jemur Wonosari, Surabaya, Kamis malam.
Keluarga tak menyangka Royi Amanullah tewas dengan cara mengenaskan tenggelam saat mengikuti acara outbound yang diadakan oleh Pondok MTS Sanawiyah Mambaus Solihin.
Korban juga selama ini dikenal pendiam, baik dan juga pandai mengaji.
Saya balik, saya telepon lagi, sudah nangis, nggak ada suaranya.
Umi enggak apa-apa kan, Suci enggak apa-apa kan.
Nggak tahu, belum ketemu gitu aja.
Itu sekitar jam 4.30 itu tadi baru telepon memastikan kalau memang sudah meninggal.
Setelah jenazah disolatkan, jenazah kemudian dimakamkan di tempat pemakaman umum di Jalan Jemur Wonosari, Surabaya.
Sebelumnya enam santri ini ditemukan tewas setelah diduga tenggelam karena nekat berenang di bekas galian Gunung Kapur Gresik.
Setelah ditemukan, polisi langsung menggelar olah TKP serta melakukan proses autopsi.
Diduga keenam santri tenggelam akibat kelelahan saat berenang.
Keenam korban masing-masing, tiga berasal dari Surabaya, satu dari Gresik dan Kabupaten Blora, serta satu lainnya dari Kabupaten Lamongan.